Kita udah berusaha sekuat tenaga. Tapi apa yang kita dapat? Cuma jalan buntu. Enggak, Kak. Udah cukup Kak Fadil bantuin Mila selama ini. Kak Fadil udah terlalu banyak bantuin Mila. Kak Fadil udah terlalu banyak masuk ke dalam
mbak tapi saya bukan livi mbak maafin aku
Alfi, agar kau bisa membantu aku menyelesaikan masalah yang sudah.
Udah seperti benang kusut ini. Aku benar-benar bingung, Vi. Aku bingung.
Kamu Livi.
Tuhan telah mempertemukan kita, Livi.
Ya Allah, alhamdulillah. Livi, Livi, aku mohon tolong.
Jangan marah sama aku, Vi. Tolong maafin aku. Vi, aku sama sekali nggak punya maksud.
Kamu, tolong maafin aku. Mbak, tapi saya bukan Livi, Mbak, maaf ya. Enggak, kamu Livi. Kamu Livi. Livi, tolong bantu aku untuk menyelesaikan masalah ini, Tapi saya bukan Livi, Mbak, salah orang, Mbak. Livi. Enggak, kamu Livi. Saya, Mbak. Enggak, kamu Livi. Enggak, kamu Livi. Saya bukan Livi. Kamu Livi. Saya bukan Livi, maaf. Allah, Livi. Saya, Mbak. Livi, tolong jangan marah sama aku, Vi. Maafin aku.
Livi mau ke mana?
Enggak, Livi, Livi tolong jangan. Livi, Livi, Livi, enggak. Enggak. Livi, Livia, Livia. Livi, enggak, kamu tuh Livia, Livia, aku mohon tolong.
Livi, tolong.

Aku
Mila, awas Mila. Kamila. Kamila. Mir, kamu sadar ya kamu.
Tapi kan saya belum mesen, Mas.
Tapi Mbak, ini udah dipesan sama pengunjung di sana, Mbak.
Kamu haus kan?
Tapi jus stroberi ini kesukaan kamu kan?
Kamu minum dulu, setelah itu kamu boleh pergi.
Kamu
sekarang kamu percaya
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku udah minum, sekarang aku mau pergi.
teman teman di sagaran
Alena.
aku mau bicara sama kamu

Aku gak mau denger penjelasan apa pun dari kamu.
tepat di situ
tepat di sini
Alena, dengerin aku. Alena. Taufan.
Aku nggak? Alena, dengerin aku dulu. Jalan, Pak. Dokter Fadil? Alena! Alena!
Assalamualaikum, Pak Dr. Darmawan.
Ini saya Dr. Fadil.
Untuk hari ini saya benar-benar nggak bisa praktek.
Sekarang saya sedang menjaga Kamila yang pingsan, Pak.
Dan gak mungkin untuk ditinggal.
Sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Saya harap Bapak bisa mengerti.
ada yang menganggap kau tak bisa berjaya

aku tidak akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Sampai jumpa.